Kita belum menjadwalkan karena memang kan cyber belum, ya kan balistik belum.
Jadi kami memang kepingin tahapan-tahapan itu kami lalui, penting kami lalui untuk mendapatkan berbagai bahan.
Minimal cyber sama digital forensik.
Kalau itu kita sudah dapat, ya penting untuk memang memanggil Pak Ferdy Sambo maupun kepada ibunya.